Wah, Pak Sekdes, pacarnya cantik.
Bukan pacar saya, Pak Ustadz.
Kok bisa wanita secantik ini bukan pacar kamu?
Ini Bu Yola, bu guru desa yang baru.
Oh, ini bu guru yang ramai dibicarakan itu.
Saya juga sudah tahu tentang itu.
Dan seluruh warga menanti-nanti kedatangan Bu Guru.
Termasuk juga saya.
TV itu tekan hiburan satu-satunya Ronaldo.
Tega apa sih, Pak?
Hanya kita berdua.
Tahu apa pembicaraan Bapak?
Kalau sampai Neneng tahu.
Kamu sudah pasti tidak akan dikirimi lagi uang.
Kenapa sih bapaknya selalu bawa-bawa Neneng?
Saya juga tahu lah.
Bapak teh begitu karena saya miskin kan?
Bapak teh bakalan hormat sama saya.
Pokoknya dagang teh gak usah genit-genit.
Eh, akang teh mau genit sama siapa atuh, Neng?
Sama siapa aja?
Akang ngurusin kamu aja udah pusing.
Biar cari yang lain terus nggak pusing.
Akang teh jualan buah.
Pokoknya nggak usah genit.
Kalau ada yang naksir nggak usah diladenin.
Juga nggak usah diladenin, titik.
Kalau ada yang baik-baikin.
Gak usah diladenin pokoknya.
Akang jualan dulu.
Awas jangan genit.
Hidup hari ini.
Adalah siklus pengulangan.
Sesungguhnya tidak ada yang baru.
Semua hanyalah pengulangan.
Sobri berangkat dulu.
Jam berapa ya, Sobri?
Jam 9 lewat, Pak.
Harusnya kan kamu masuk jam 8.
ya kalo jam segitu kan terserah ya sobronya
Sepi, Pak.
Kalau semua orang berpikiran seperti kamu.
Kamu itu dibayar untuk masuk kerja.
Dari mulai jam 8.
Sampai jam 5 sore.
Kalau kamu datang terlambat.
Kalau nanti kamu dibayar gajimu utuh.
Ya sudah, Sobri berangkat dulu.
Kapan kamu akan melamar Tuti?
Semua data sudah saya persiapkan, Ibu.
Hampir semua murid anak anak desa Ciraos, Bu.
Bermasalah dengan pelajarannya.
Dan kami dari pihak sekolah.
Mengucapkan banyak terima kasih pada Pak Kades.
Yang telah mendatangkan guru khusus.
Untuk mengawasi anak-anak dari desa Ciraos, Bu.
Wah, kayaknya datanya tipis ya, Pak.
Ini dapat membantu ibu.
Setebal ini, Pak?
Seperti yang tadi saya bilang, Bu.
Hampir semua anak murid bermasalah.
Ya, mudah-mudahan nanti data yang SMP Ciraos.
Lebih tipis lagi ya, Pak.
Oh ya, kalau begitu saya permisi dulu.
Karena ada tugas lain yang harus saya kerjakan.
Terima kasih ya Pak ya.
Bapak nunggak 3 bulan.
Bisa diputus, Mang, listriknya.
Saya belum dapat kiriman dari istri saya.
Listrik rumah saya 400.
Iya, dengan Ibu Suha kan?
Salah barangkali, Bapak.
Saya biasanya bayar 150.000 setiap bulan.
Ya mungkin ada penambahan pemakaian barang elektronik baru.
Ya, sebentar ya, Bu.
Asep sama Sekdes.
Tapi tidak ketemu.
Ciraos kan aman atukum.
Pencuri itu kan harus ada yang dicuri.
Ini nggak ada yang dicuri, Kum.
Mungkin ini pencuri jenis baru, Doi.
Pencuri model baru kayak gimana tuh, Kum?
Pencuri yang tidak mencuri barang.
Kamu kenapa diam aja?
Kamu lagi mikirin pencurinya ya?
Pak Sekdes malem-malem ada di Ciraos.
Padahal kan Pak Sekdes itu orang Cisalak.
Pak Sekdesnya itu ronda, Kum.
Roda di rumahnya Kak.
kak ros siapa kum

kak rosnya ipin upin ceng
kak rosnya ipin upin ceng
Kum.
Rasanya Ipin.

kak rosnya ipin upin ceng
Aceng dari tadi diem aja.
Kamu cemburu ya, Ceng?
Nggak level sekarang, Doi.
Iya, kamu tuh kenapa sih senyum senyum senyum senyum sendiri dari tadi, Ceng?
Senyum apa sih, Kum?
senyum apa sih kum
senyum apa sih kum
senyum apa sih kum
Tidak cemburu gitu?
Apa gara-gara mesin cuci ya?
Aja.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Wah, Pak Sekdes.
Bukan pacar saya, Pak Ustadz.
Wanita secantik ini.
Bukan pacar kamu?
Bu guru desa yang baru.
Ini bu guru yang ramai dibicarakan itu.
Saya juga sudah tahu tentang itu.
Dan seluruh warga.
Menanti-nanti kedatangan bu guru.
Izinkan saya memperkenalkan diri.
Bu Yola sudah saya kasih tahu.
Siapa Pak Ustadz?
Mudah-mudahan kamu juga sudah kasih tahu.
Satu-satunya tempat bertanya yang sahih.
Sudah banyak dengar tentang Pak Ustadz Kemet.
Oh iya, saya sudah terkenal kalau begitu.
Atau memang ada nama saya di Google?